Yang dihadiri oleh ratusan pedagang pasar di Solo yang mulia.
Kita laporkan juga di Bawaslu, cepat diverifikasi di Bawaslu Jawa Tengah. Jawa Tengah.
Tapi dikatakan tidak ditemukan pelanggaran, padahal jalan jelas-jelas.
Pak Prabowo juga hadir secara daring di sana dan berkampanye juga.
Yang kelima, kita bicara mengenai cuti yang mulia ya.
Pak Zulkifli Hasan melakukan pelanggaran izin cuti kampanye yang mulia.
Dia itu kita sudah lapor ke Bawaslu dan sudah diputus bersalah yang mulia dengan itu.
Dalam putusan dari Bawaslu menyatakan terlapor yaitu Pak Zulkifli Hasan terbukti secara sah.
Dan meyakinkan melakukan pelanggaran administrasi pemilu.
Kedua, memberikan teguran kepada terlapor untuk tidak melakukan perbuatan yang sama di kemudian hari.
Kelima mengenai bansos yang mulia.
Pak Zulkifli Hasan juga kita laporkan mengenai bansos di Kendal dan di Cirebon, yang mulia.
Kita sudah laporkan, tapi Bawaslu selalu menyatakan tidak dapat diregister karena tidak memenuhi syarat material.
Yang terakhir mengenai Pak Airlangga Hartarto, pelanggarannya dilakukan mengenai bansos di NTB.
Di Desa Kuta, Lombok, Nusa Tenggara Barat yang mulia.
Kita laporkan pihak Bawaslu juga menjawab tidak dapat diregister karena tidak memenuhi syarat material.
Baik, dari Pak Muhammad Fauzi.
Terima kasih yang mulia atas waktunya.
Di sini kapasitas saya untuk memberi kesaksian sebagai anggota pelanggaran administrasi dari tim hukum Amin.
Dan saya akan menyampaikan terkait dua laporan yang kami sampaikan kepada Bawaslu.
Pertama, laporan kami terkait acara yang diselenggarakan oleh APDESI.
Yaitu Asosiasi Pemerintah Desa Seluruh Indonesia.
Yang diselenggarakan pada hari Minggu 19 November.
Diikuti lebih dari 20.000 kepala desa.
Dengan nama acara Deklarasi Nasional Desa Bersatu.
Dalam acara tersebut diketahui bahwa terdapat kehadiran calon wakil presiden nomor urut dua.
Yaitu Gibran Rakabuming Raka.
Setelah kita mengetahui kejadian tersebut.
Kami bersama tim hukum membuat laporan ke Bawaslu pada 24 November 2025.
Kami buat laporan ke Bawaslu dengan nomor register 017 LP PP RI 00 XI 2025.
Yang mana terdapat dalam daftar alat bukti pemohon, bukti P20 yang mulia.
Kami menerima status hasil laporan dari Bawaslu berbentuk soft file yang dikirim melalui WhatsApp.
Terkait tidak diregisternya laporan kami karena dianggap tidak memenuhi syarat material.
Upaya hukum yang kita lakukan selanjutnya adalah dengan membuat laporan ke DKPP pada 4 Desember.
Dan baru diputus oleh DKPP pada 20 Maret.

Ada rentang waktu cukup lama yang mulia untuk memutus perkara terkait.
Dengan putusan syukur alhamdulillah mengabulkan sebagian permohonan kami dan memberi peringatan kepada Bawaslu.
Yang dipimpin Rahmat Bagja dan anggota Bawaslu lainnya.
Terdapat dalam daftar alat bukti pemohon yaitu.
Laporan terkait dugaan kampanye terselubung yang dilakukan lagi.
Lagi jadi calon wakil presiden nomor urut 2 Gibran Rakabuming Raka.
Gibran dalam acara tersebut hadir kapasitasnya beliau memang mengakui sebagai.

Gibran membagikan susu kepada anak-anak dan orang dewasa yang lalu lalang dalam acara pagi itu.
Kita setelahnya membuat laporan juga ke Bawaslu pada 11 Desember yang mulia.
Kejadian pada saat Gibran di CFD tersebut ada di tanggal 3 Desember.
Setelahnya kita buat laporan di tanggal 11 yang mulia, 11 Desember 2000.
Dengan laporan nomor 002 garis miring rek garis miring LP garis miring.
PP garis miring RI garis miring 000.
Garis miring XII garis miring 2023.
Ada dalam daftar alat bukti pemohon, yaitu di P23 yang mulia.
Dalam yang terjadi di CFD pada hari itu yang mulia, Gibran membagikan susu.
Ya, tadi kan sudah. Terus laporan ke Bawaslu-nya bagaimana?
Laporan ke Bawaslu yang mulia, kita alhamdulillah tidak ditolak.
Kita lanjut ke dalam tahap klarifikasi.
Pada 14 Desember 2023. Kita masuk ke tahap klarifikasi yang mulia.
Di situ memang kita sempat diuji ya, kita sempat di kurang lebih masuk tahap penyelidikan.
Kita ditanyain terkait kesepahaman saya sebagai pelapor yang dipimpin langsung oleh Bapak Puadi sebagai anggota Bawaslu yang mulia.
Dalam klarifikasi yang saya lakukan yang mulia.
Di situ saya mendalilkan bahwa yang dilakukan Gibran Rakabuming Raka pada hari itu dapat dikenakan sanksi administratif yang mulia.
Selesai diklarifikasi, keluar status hasil laporan dengan nomor 26 PP 000 garis miring K1.
Pada 27 Desember 2023 dengan status laporan tidak ditindaklanjuti karena tidak memenuhi unsur pelanggaran pidana pemilu yang mulia.
Dari situ juga kita sudah merasa cukup aneh putusannya. Kenapa bukan tidak memenuhi unsur pelanggaran pidana?
Karena memang tidak ada pidana yang kita ajukan, itu administratif yang mulia.
Bawaslu di situ memutus tidak ada ditemukannya unsur pelanggaran pidana.
Cukup ya membingungkan kita juga yang mulia.
Jadi kurang lebih itu penjelasan saya terkait laporan yang saya buat yang mulia. Terima kasih.
Kedudukan saya sebagai tim hukum nasional Jawa Tengah.
Pertama yang kami laporkan adalah terkait dengan.
Pemanggilan kepala desa seluruh Jawa, seluruh Karanganyar kecuali Kecamatan Kota.
Oleh Polda melalui Kepala Dinas Pemberdayaan Masyarakat Desa.
Itu dilakukan pemanggilan dilakukan pada tanggal 29 November tahun 2000.
Ada beberapa kepala desa yang dipanggil.
Akan tapi kelanjutannya pemanggilan ditunda untuk waktu yang tidak ditentukan.
Di Polda Jawa Tengah, Karanganyar.
Jadi Polda Jawa Tengah Karanganyar.
76 kepala desa dipanggil oleh Polda melalui Kepala Dinas Pemberdayaan Masyarakat Desa.
Karena ini berkaitan dengan penggunaan dana APBD provinsi.
Tapi enggak dipanggil ke Polda.
Pada tanggal 29 November 2019.
Karena pada waktu itu sudah menjelang pemilihan umum.
Banyak orang yang menduga seperti itu.
Dan kami mendapatkan informasi melalui WhatsApp kepada saya di grup.
Saya katakan kepada pemberi informasi.
Apakah ada orang yang siap untuk menjadi saksi atau melaporkan?
Nanti akan kami dampingi untuk melaporkan.
Hanya di beberapa media ada juga berita itu.
Konsolidasi ratusan kepala desa yang terjadi di Temanggung.
Dilaksanakan dengan tema tajuk Rapat Koordinasi Kepala Desa Kabupaten Temanggung.
Untuk pemenangan Pak Prabowo Gibran tahun 2024 menjemput Indonesia Maju.
Itu dilaksanakan di sebuah warung makan di Parakan, Temanggung.
Tidak disebutkan berapa jumlahnya, hanya seluruh kepala desa.
Siapa yang inisiatifnya ini?
Akan tapi nanti dilaporkan.
Oleh THN Temanggung dilaporkan.
Oleh Muhammad Maskur, Sarjana Syariah, dilaporkan ke Bawaslu.
Kemudian di Bawaslu tidak.
Pada itu dilaporkan pada tanggal 3 Februari tahun 2022.
Dengan nomor laporan 001 garis miring LP.
Garis miring PP garis miring KAP.
Garis miring 14.33.
Garis miring 2 Romawi.
Dilaporkan oleh Muhammad Maskur, Sarjana Syariah.
Kemudian pada jawaban dari Bawaslu.
Karena tidak melengkapi berkas laporan.
Hingga batas waktu perbaikan laporan.
Dan jawaban Bawaslu itu terjadi di.
Tertanggal 16 Februari tahun 2025.
Kegiatan Mukernas.
Asosiasi Pedagang Pasar Seluruh Indonesia.
Yang terjadi di Semarang.
Di GM Setos Hotel, Semarang.
Pada tanggal 19 Desember tahun 2000.
Acara tersebut dihadiri oleh.
Menteri Perdagangan Bapak Zulkifli Hasan.
Pada akhirnya kami serahkan, kami koordinasi.
Dengan THN pusat yang oleh THN pusat kemudian dilaporkan.
Pada tanggal 31 Januari.
Bersama Menteri Perdagangan RI.
Menemukan siapa yang akan.
Menjadi pelapor dan saksi.
Terus kemudian yang kelima ini adalah.
Daftar hadir DPTP.
Dan daftar hasil DPTK.
Kami dilarang untuk mendokumentasikan itu.
Ada PTPS.
Klarifikasi kepada PTPS.
Apakah dibolehkan atau tidak?
Saya di lokasi itu.
Pada.
Tempat yang mau didokumentasikan.